Garis Muhammadiyah itu berdasar pada hitam.
Yakni Muhammadiyah tidak terlibat pada proses politik praktis.
Maka harus menjadi acuan.
Muhammadiyah memberi kebebasan pada anggotanya sebagai warga negara.
Untuk terlibat memilih dan bahkan harus memilih pada pemilu yang akan datang.